Ayo, jadi nggak sih ini kita belanja? Mumpung istirahat nih. Jadi dong. Ini
Pisahin, ini buat pampers, ini buat susu, buat gula. Aduh, ya ampun lo tuh rempong banget. Punya nggak sih kartu?
Sembarangan punya. Nih, tuh kartu gue nih tuh.
Wah, banyak kartu lo. Pakai buat apaan aja tuh? Buat bayar. Ya gue tahu buat bayar, tapi lo tahu nggak?
Tiap kartu tuh beda-beda. Apa bedanya? Tahu, tahu. Nggak tahu kan? Tahu. Apa bedanya? Tahu gue. Tahu, pokoknya tahu.
Kalau kita bertransaksi dengan cara non-tunai, salah satu alat pembayarannya adalah APMK atau
Alat pembayaran dengan menggunakan kartu. APMK ada dua jenis, kartu ATM atau debit dan kartu kredit.
Kalian pasti udah sering dong pakai dua kartu ini buat belanja, nongkrong di kafe, atau makan.
Di mall. Meski mirip, tapi jangan salah, tiap kartu punya karakteristiknya masing-masing.
Pertama, kartu ATM atau kartu debit. Kartu ini sumber dananya berasal dari simpanan si pemegang kartu.
Dan akan langsung berkurang kalau kita melakukan transaksi. Untuk kartu ATM akan dikenakan biaya
Pada transaksi tertentu. Misalnya, biaya transfer antar bank dan biaya administrasi. Kartu ini berfungsi
Sebagai kartu debit saat digunakan untuk alat pembayaran kepada pedagang. Dalam mengakses berbagai
Fitur layanan, kartu ATM atau kartu debit memiliki teknologi pita magnetik atau magnetic stripe.
Mulai 2018 ini, Bank Indonesia mewajibkan semua penerbit kartu ATM atau debit untuk mengganti dari
Magnetic stripe ke chip base. Ini untuk melindungi data nasabah. Kalau kartu kalian masih yang lama,
Segera minta ganti ya ke bank penerbit kartu masing-masing. Yang kedua, kartu kredit. Kartu ini
Berbeda dengan kartu ATM atau kartu debit. Sumber dananya berasal dari pinjaman yang diberikan oleh
Penerbit kartu. Makanya, kalau kita pakai kartu kredit, pasti dapat tagihan kan? Kalau kita bayar
Setelah jatuh tempo, pasti juga akan dikenakan denda. Selain itu, kartu kredit memiliki fitur untuk berbelanja.
Pada merchant dan bisa tarik tunai di mesin ATM. Berbeda dengan kartu ATM atau debit, fitur layanan kartu kredit bisa diakses dengan
Menggunakan teknologi chip base. Nantinya, karakteristik kartu kredit mirip dengan kartu ATM atau debit.
Yaitu menggunakan PIN 6 digit dalam setiap transaksi pembayaran. Sama halnya dengan perubahan.
Magnetic stripe ke chip base. Penambahan PIN 6 digit ini untuk meningkatkan keamanan data kita sebagai
Nasabah. Udah pasti sekarang kita terbantu banget kan dengan adanya kartu-kartu ini. Tapi, apa pun jenis
Kartunya, mau kartu ATM, debit, atau kartu kredit, kita harus selalu hati-hati dalam menggunakannya. Untuk kartu kredit,
Selalu jaga kerahasiaan nomor kartu dan 3 digit angka di belakang kartu. Ini penting.
Teman-teman, jangan sampai ada pihak lain yang tahu karena kartu kredit kita bisa disalahgunakan.
Dan selalu simpan nomor call center bank penerbit kartu untuk jaga-jaga kalau kita mengalami masalah.
Yuk, kita minta PIN 6 digit pada bank penerbit kartu kita. Udah tahu kan bedanya?